Tapi dia nggak bilang sih, dia itu pergi sama siapa.
Gue sih curiganya ya, Ricky itu janjian sama Elsa di sana.
Mama pasti curiga dan nanya-nanya ke gue.
Gue gak mau seorang pun tahu apa yang udah gue lakuin sama Ricky, termasuk mama.
Ini aib yang harus gue tutupin sampai gue mati.
Makasih ya Mas, kamu udah nganterin aku.
Ya udah aku masuk dulu.
Semangat seminarnya ya.
Nanti kamu jemput Rena kan?
Jadi nanti siapa yang jemput Rena?
Terus nanti habis saya jemput Rena, saya akan ajak.
Karena saya masih merahasiakan soal Rena ke kamu.
Reina jadi tes DNA hari ini.
Nanti setelah Rena pulang sekolah.

Terus Andin gimana?
Andin hari ini ada seminar dadakan.
Jadi dia cuma nganterin Rena ke sekolah doang.
Ini gue lagi ada di kampusnya Andin.
Ya udah kalau begitu kita ketemu di sana jam 1 ya.
Mudah-mudahan lancar semuanya.
Tolong ke Bapak agar Bapak memberikan kesempatan untuk istri saya.
Untuk bisa menjadi pembicara di acara tersebut. Karena saya tahu istri saya cukup menguasai di
Bidang tersebut, Pak. Maaf Al, kalau saya untuk merubah acara yang sudah ada, saya nggak bisa, Pak. Tidak perlu.
Dirubah, Pak, acaranya. Bapak cukup menambahkan istri saya sebagai pembicara, sebagai narasumber.
Di seminar besok. Saya mohon, Pak. Baiklah, saya akan coba saya diskusikan dulu dengan panitia acara.
Tapi dalam hal ini saya tidak janji ya, Pak. Terima kasih banyak ya, Pak. Baik.
Oh ya, halo Pak Al. Halo Pak Victor. Terima kasih atas bantuannya. Oh iya, sama-sama.
Pak Al. Saya senang kok bisa membantu Pak Al dan Bu Andin.
Hai Din, lu kelas jam berapa? Oh, hari ini aku nggak ada ngajar, cuma aku disuruh buat jadi.
Pembicara seminar. Pembicara? Emangnya lo jadi pembicara di acara itu? Tapi kayaknya
Gue nggak ngeliat nama lo deh di posternya. Aku juga nggak tahu sih, Kak, karena mendadak banget.

Minta tolong. Dan apalagi ketua yayasan juga minta aku. Apa itu?
Papa kamu, Kak, yang minta sendiri. Wah, kalau soal itu sih gue kurang tahu ya, Din ya. Soalnya
Bokap gue juga nggak ngebahas soal itu ke gue. Ya udahlah, mau gimana lagi, udah sampai di sini juga.
Kan? Oh ya Kak, kamu udah tahu sesuatu belum soal
Soal Ricky sama Elsa. Yang waktu itu aku pernah minta tolong sama kamu, Kak. Itu dia, Din. Kemarin Sabtu itu.
Kan si Ricky pergi ke Serenity Hotel. Tapi dia nggak bilang sih dia itu pergi sama siapa. Gue sih.
Curiganya ya, Ricky itu janjian sama Elsa di sana. Ya, tapi itu kan belum tentu benar, Din. Jadi harus diselidiki dulu.
Mungkin nanti aku cari tahu sendiri kali ya. Mungkin aku cari tahu tentang Elsa juga.
Iya nih, lo coba tanya-tanya aja nih. Ya udah, makasih banyak ya, Kak. Aku sekarang mau ke kantor dulu, mau.
Ambil materi buat seminar. Oke. Ya, duluan ya, Kak. Ya, semangat, Din. Gimana? Kamu udah ngerasa baik kan?
Pusing sedikit.
hai mudah mudahan music seperti
Istirahat aja dulu. Ya. Mudah-mudahan.
Bisa cepet hilang.
Aku ngabarin papa sama mama dulu ya.
Nanti mereka khawatir.
Justru nanti bikin mereka khawatir.
Malah mereka datang ke sini kan gak enak juga.
Mama tuh khawatir banget sama keadaan Elsa.
Kok belum ada kabarnya?
Sampai sekarang dari Nino?
Sabar, Ma. Mungkin dokter masih periksa Elsa.
Ya Ma, ini Elsa sekarang lagi.
Terus gimana? Jadi mama sama papa.
Nyusul ke rumah sakit ya sekarang ya.
Gak usah, gak usah ma.
Biar aku aja. Dokter tadi bilang.
Karena konsumsi makanannya sedikit.
Makanya asam lambungnya naik.
Tapi Elsa butuh istirahat aja kok, Ma.
Mama sama papa nggak usah ke sini.
Biar aku aja yang jaga.
Oh ya udah kalau gitu.
Tapi kalau ada kabar baru.
Atau kalau ada apa-apa.
Kamu kabarin mama sama papa di rumah ya.
Salam buat papa.
Oke, yaudah hati-hati sayang ya.
Ya udah, Pak, katanya kita tunggu di rumah aja.
Biar Nino aja yang jagain.
Sekarang aku kabarin mama sama papa kamu ya.
Gak usah, sayang.
Aku gak mau mereka khawatir.
Kan gak apa-apa. Kamu tahu papa itu punya riwayat.
Jantung. Aku nggak mau kalau.
Kenapa-napa.
Ya udah, terserah kamu. Dan kamu harus istirahat. Ya. Feeling.
Mama kan kuat. Kalau lihat gue sakit kayak gini, Mama pasti curiga dan nanya-nanya.
Ke gue. Gue gak mau seorang pun tahu apa.
Yang udah gue lakuin.

Sampai gue mati.